Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Tech Talk in association with.
Halo, selamat pagi. Kembali Anda menyaksikan Tech Talk yang membahas isu-isu terkini.
Tentang perkembangan teknologi dan sains di Indonesia bersama saya Diana Dwika.
Sebagai brand produsen komputer yang terkemuka,
Asus terus berinovasi untuk menghasilkan produk-produk terbaik untuk para penggunanya.
Berbagai jenis laptop hingga perangkat keras telah diproduksi untuk merespons kebutuhan masyarakat.
Nah, kini Asus resmi memperkenalkan teknologi layar Asus OLED di Indonesia.
Teknologi tersebut pun sudah diaplikasikan di berbagai jenis laptop Asus.
Asus OLED akan memberikan pengalaman yang unik kepada para user terutama di area
Visual. Untuk membahas apa saja kelebihan dan juga keuntungan Asus OLED, telah hadir bersama saya di
Pagi, apa kabar? Selamat pagi, Mbak. Kabar baik. Ya, terima kasih banyak sudah meluangkan waktu bersama
Kami pagi hari ini. Siap. Ya, dan juga telah hadir Rizky Alesa, tech reviewer dari K2G. Mas Alesa.
Sehat selalu dong ya pastinya ya. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Iya, yang pastinya kita semuanya siap.
Untuk membahas tentang Asus OLED ini sepertinya akan jadi booming ya, Mas, ya, di tahun 2022 nanti ya. Ya, betul. Ya, nah ini saya
Langsung aja deh ke Mas Firman. Apa sih, Mas, yang menjadi alasan Asus itu begitu fokus untuk
Mengembangkan, menghadirkan layar Asus OLED di laptop-laptop seri terbarunya?
lari ke layar asus oled adalah karena dari beberapa tahun terakhir kalau misalnya kita ngikutin perkembangan laptop yang upgrade itu paling serius
Layar Asus OLED adalah karena dari beberapa tahun terakhir, kalau misalnya kita ngikutin perkembangan laptop, yang upgrade itu paling dari
Sisi performance-nya prosesornya, grafisnya.
Tapi dari sisi layar perkembangannya itu itu aja.
Dari layar jenis TN, jenis IPS.
Tapi ya paling cuma naik refresh rate.
Atau apa detail apa spesifik resolusi layarnya.
Tapi dari sisi teknologi layarnya itu sendiri.
Itu seperti nggak ada perubahan selama beberapa tahun terakhir.
Nah, apalagi saat ini kan pandemi.
Jadi kita banyak berubah.
Jadi pola penggunaan komputer kita.
Biasanya kita cuma pakai laptop itu paling 5 jam, 6 jam.
Kalau kita hari kerja di kantor kita 1-2 jam istirahat.
Sementara kita bekerja paling 5 jam, 6 jam.
Tetapi dengan pandemi ini.
Mungkin kita bisa di depan layar laptop itu bisa 7 jam, 8 jam, bahkan 10 jam.
Demikian pula anak-anak, adik-adik kita yang masih sekolah.
Biasanya mereka menggunakan laptop 1 jam, 2 jam.
Untuk.
Mengerjakan tugas.
Tapi setelah pandemi ini mereka harus sekolah online.
Jadi mereka bisa sampai 3 jam, 4 jam mungkin.
Kalau mereka ada sekolah dari pagi sampai sore.
Mereka menatap layar laptop itu jauh lebih banyak.
Nah, itulah alasannya kenapa kita di tahun ini sampai ke depan.
Kita akan fokus untuk meningkatkan kualitas visual di layar laptop ini.
Jadi itu yang membuat kita kenapa fokus di Asus OLED ini.
Jadi artinya bisa saya simpulkan bahwa.
Asus OLED ini juga concern terhadap kesehatan.
Oke, nah kalau Mas Alesa selama ini kan banyak sekali laptop-laptop itu banyak yang menggunakan layar IPS LCD tuh.
Mungkin kita bisa sedikit menjelaskan kepada pemirsa.
Apa sih bedanya Asus OLED dan juga IPS LCD ini, Mas Alessa?
Sebenarnya dari teknologinya ya berbeda ya.
Kalau kita lihat basicnya itu kan.
Kalau kita perhatikan, layar itu kan terbentuk dari jutaan titik-titik kecil.
Nah, pixel ini consist of beberapa, ada di tiga warna, ada hijau, biru, dan RGB.
Hijau, biru, dan merah.
Nah, kalau IPS itu ibaratnya gini, Mbak.
Jadi pixelsnya itu ditembak dari belakang dengan LED, lampu LED berwarna putih.
Sementara kalau di OLED itu pixelnya masing-masing itu individu punya light source sendiri.
Jadi mereka bisa nyala tanpa ditembak dari belakang.
Hasilnya adalah warna yang lebih vibrant, lebih nyaman di mata juga.
Seperti tadi dibilang oleh Mas Firman?
Terus juga yang paling ketara itu adalah warna hitam.
Itu lebih kental kalau di layar OLED.
Jadi ibaratnya gini, kalau misalnya dari belakang kita tembak layar putih ke warna gelap.
Otomatis dia kan tidak akan sehitam kalau kita melihat warna hitam beneran gitu ya.
Sementara kalau di layar OLED tidak begitu.
Benar, dia benar-benar hitamnya benar-benar pekat.
Jadi kalau yang di IPS LCD itu masih membutuhkan backlight gitu ya.
Tapi kalau OLED itu semuanya sudah self lit gitu ya.
Sudah bisa nyala sendiri gitu ya.
Nah, ini pastinya akan ada keuntungan-keuntungan lain ya.
Misalkan dari sisi performance-nya mungkin bisa lebih tipis begitu.
Dan juga tentang harganya nanti kita akan kupas lebih jauh lagi.
Tapi yang pasti kalau seperti yang disampaikan Mas Alesha tadi itu kan bisa user experience-nya akan lebih

Secara visual pastinya akan lebih realistik begitu mungkin ya.
Untuk para gamers itu juga akan lebih gimana ya, lebih enak juga pada video editor gitu ya.
Nah, tapi kalau sebenarnya sasaran konsumennya itu untuk layar OLED ini siapa, Mas Firman?
Saran utamanya pertama adalah konten kreator.
Karena ya itu sejak pandemi ini bahkan anak-anak sekolah pun udah didorong untuk menjadi konten kreator.
Mereka mengerjakan tugas, upload di YouTube misalnya.
Mereka disuruh gurunya membuat desain, upload di Google Drive misalnya.
Ya itu pun udah jadi content creator.
Nah, sasaran utama kita adalah Asus OLED ini kita akan menghadirkan visual terbaik untuk mereka.
Jadi dari awal kita hadirkan teknologi yang paling pas untuk mereka membuat konten.
Hasilnya akan sesuai dengan yang mereka inginkan nantinya.
Jadi target utama kita adalah para content creator.
Sampai yang profesional.
Oke, nanti kalau misalkan di segmen selanjutnya saya mau menantang Asus nih untuk ngeliatin bedanya antara Asus OLED dan non OLED, berani dong ya?
Ya, dan pemirsa jangan ke mana-mana, kita akan tunjukkan seperti apa sih perbedaan Asus OLED dan non-OLED di segmen selanjutnya.
Tetaplah bersama kami di Tech Talk.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di Tech Talk.
Dan kali ini Bapak Muhammad Firman selaku Public Relation Manager di Asus Indonesia akan mengajak kita untuk melihat secara langsung perbedaan dari Asus OLED dan juga non-OLED ya Pak ya.
oke ini ada dua laptop di hasilnya
Laptop di hadapan kita bisa dijelaskan jenisnya, Pak?
Yang satunya sudah menggunakan OLED, yang satunya masih yang versi IPS.
Yang di depan saya yang OLED ya, Pak ya?
Nah, Pak, tapi yang pasti pemirsa di sini juga penasaran, apa sih bedanya OLED yang dimiliki sama Asus sama kompetitor yang lain?
Dari sisi Asus OLED itu ada 5 kelebihan kita yang kita tawarkan dibandingkan dengan laptop OLED dari kompetitor.
Pertama adalah dari sisi akurasi warna.
Jadi kalau layar kita udah Asus OLED, dia akurasi warnanya dijamin sangat akurat dan sudah divalidasi oleh Pantone.
Jadi mendapatkan sertifikasi dari Pantone ini merupakan.
Kepastian bahwa layar yang kita tawarkan punya akurasi warna sangat tinggi.
Baik, itu tadi keunggulan Asus OLED yang pertama.
Untuk selanjutnya, Pak?
Jadi untuk mata itu jauh lebih sehat dan jauh lebih aman.
Artinya lebih ramah juga untuk mata anak-anak.
Karena seperti yang kita ketahui di masa daring ini anak-anak itu sebagai pengguna aktif laptop loh Pak.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap kayak sleep cycle gitu nggak sih, Pak?
Dari penelitian itu sudah terbukti bahwa sinar biru yang dipancarkan oleh layar, baik layar TV, smartphone atau laptop, itu bisa merusak ke retina mata.

ketika kita berada di atas atas pintu jadi ant modeling bisa jadi iklim dia sudah bisa kalian tetap sih

nih tapi dirologi itu menunjuk ke pihak dunia ya memang kelihatan ini ini dapat akibat yangara

oleh kencing ada gerekal ketika class index out technical agency ya pasang ulang

Asus OLED ini memang concern terhadap kesehatan mata para penggunanya begitu ya.
Oke, masih penasaran dengan keunggulan yang ketiga atau selanjutnya apa, Pak? Ya.
Dari sisi layar Asus OLED juga sudah punya tampilan warna yang sangat akurat.
Nggak cuma di brightness tertinggi, tetapi juga saat brightnessnya diturunkan.
Akurasi warnanya masih tetap tinggi.
Jadi kalau misalnya teman-teman menggunakan layar jenis IPS.
Tetapi begitu warna brightness-nya diturunkan, itu akurasi warnanya menurun.
Nah, dengan layar Asus OLED ini, akurasi warna akan tetap tinggi meskipun layar di set kecerahan warnanya.
Artinya meskipun kita menyaksikan mungkin film atau apa dalam situasi.
Redup, warnanya masih terlihat realistik begitu.
oke luar biasa sekali
Oke, luar biasa sekali. Oke, ini selanjutnya apa ini Pak Firman?
Berikutnya di layar yang Asus OLED ini, karena sudah menggunakan teknologi Asus OLED.
Dia warna hitamnya itu benar-benar hitam.
Seperti tadi yang sudah dijelaskan oleh Mas Alesat.
Tadi di layar Asus OLED saat kita menyaksikan film atau konten yang.
Jadi ini tentunya lebih nyaman saat kita menikmati konten ada di layar ini.
Berarti artinya dengan tadi layar hitamnya atau pixel hitamnya dimatikan,
Akan lebih hemat energi ya Pak ya?
Betul, lebih hemat energi juga dari sisi akurasi warna, hitamnya akan benar-benar pekat.
Oke, kalau dari sisi response time-nya sendiri bagaimana?
Nah, ini yang menarik.
Untuk layar Asus OLED saat ini kita sudah punya teknologi yang kita sebut dengan blur free animation.
Jadi response time layar laptop ini sudah 0,2 millisecond.
Ini sangat jauh lebih cepat bahkan dibandingkan dengan layar jenis IPS.
Jadi kelebihannya adalah saat kita menyaksikan film misalnya.
Atau misalnya bermain game yang genrenya cepat gitu.
Itu seakan bebas blur karena memang responsif.
Response time-nya sudah sangat tinggi.
Artinya detailnya juga masih kelihatan gitu ya.
Detailnya masih sangat kelihatan meskipun scene-nya itu sangat cepat.
Jadi detail yang ditampilkan di layar itu akan sangat tajam.
Nah, kemudian kalau untuk performanya sendiri bagaimana nih, Mas? Nah.
Dari sisi performa, selain mendukung panelnya yang sudah blur free tadi,
Kita juga sudah menggunakan teknologi terbaru dari Intel.
Yakni prosesor Intel Core generasi ke-11, mulai dari Core i3, i5, i7.
Dan nanti akan kita hadirkan juga seri terbarunya dari Intel.
Jadi sudah menawarkan performa yang sangat tinggi.
Mas, kalau kita ngomongin tentang layar OLED yang biasanya ditanyakan oleh masyarakat.
Itu tentang ketahanannya ya, Mas.
Ini gampang burn in atau enggak.
Kira-kira kalau dari Asus punya solusi nggak?
Dari sisi software, nggak cuma dari sisi panel hardware-nya aja.
Yang kita hadirkan dengan teknologi terbaru.
Tapi dari sisi software, Asus OLED juga menyediakan solusi untuk mengatasi burn in.
Itu masalah yang umum banget.
Terjadi di layar jenis OLED, baik di TV atau di smartphone.
Nah, di layar laptop Asus OLED ini kita sudah menyediakan fitur untuk membuat layar ini bisa bertahan lebih lama umurnya.
Dengan secara software dia menghadirkan animasi yang seperti wallpaper ini.
Dia bisa mengurangi atau mereduksi kemungkinan layarnya cepat burn in.
Jadi nggak cuma dari sisi hardware, dari sisi software pun kita siapkan teknologinya untuk Asus OLED ini.
Jadi nggak ada alasan lain untuk tidak membeli Asus OLED ya, Mas ya.
Jangan yang lain begitu ya.
Mas, selain ada laptop Asus OLED yang ada di depan saya ini, kira-kira Asus punya laptop lain apa lagi, Mas, yang sudah menerapkan layar OLED?
Oke, di Indonesia saat ini kita sudah ada beberapa tipe laptop kita yang menggunakan layar Asus OLED.
Dan semuanya sudah beredar di pasaran Indonesia.
Dan menariknya harganya dimulai dari harga yang cukup terjangkau.
Jadi kita punya VivoBook Pro 14X OLED N7400.
Ini merupakan laptop Asus OLED terbaru kita yang ditujukan untuk ke segmen content creator.
Jadi dia sudah menawarkan fitur yang sangat cocok untuk para content creator tadi.
Nah, berikutnya kita juga ada seri VivoBook Ultra 15 OLED K51.
Nah, ini yang sangat menarik karena dia sudah menggunakan layar Asus OLED dan harganya sangat terjangkau, mulai dari

nah berikutnya kita juga ada zenbook tiga belas oled

Seperti yang kita ada di hadapan kita saat ini.
Dia merupakan laptop kecil, ringan, ringkas, 13 inci, bobotnya juga cuma 1,15 kg.
Dan dia sudah menggunakan panel Asus OLED kita.
Ada juga yang versi bisa dilipat.
Kalau ada teman-teman yang butuh laptop yang multifungsi, bisa jadi tablet juga.
Itu kita punya ZenBook Flip 13 OLED UX 367.
Dia juga sangat tipis, sangat ringkas, dan sudah menggunakan panel Asus OLED.
Dan terakhir kita juga punya ZenBook Pro Duo 15 OLED UX 5.
Ini yang sangat premium kita punya saat ini.
Dia ditujukan untuk konten kreator profesional.
Menggunakan dua buah layar di laptopnya dan sudah menggunakan Asus OLED juga.
Oke, Mas Firman sudah menjelaskan secara gamblang tentang keunggulan-keunggulan Asus OLED.
Nanti di segmen selanjutnya saya mau cross check langsung nih kepada Mas.
dan kita akan mulai bahasnya tentang user experience nya ya mas ya
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Tech Talk.
Baik, terima kasih Anda masih menyaksikan Tech Talk bersama saya Diana Dwika.
Dan dua narasumber kita yaitu Muhammad Firman, Public Relations Manager of Asus Indonesia.
Dan juga Rizky Alessa, tech reviewer dari K2G.
Kita melanjutkan perbincangan kita nih.
Mas Firman, ini perkembangan teknologi laptop gitu begitu cepat.
Kira-kira untuk strategi atau visi ke depan dari Asus akan seperti apa?
Kita ngelihatnya bahwa ke depan itu akan.
Semakin banyak pengguna yang berinteraksi dengan laptopnya.
Karena ya itu, karena kita harus bekerja secara remote.
Dan kita juga harus tetap produktif meskipun kondisinya lagi agak sulit buat sekarang.
Tetapi penggunaan laptop ini akan semakin banyak ke depannya dibanding sebelumnya.
Dibanding sebelum pandemi.
Jadi ke depan tentunya kita akan hadirkan teknologi teknologi terbaru di laptop.
Karena ini adalah perangkat yang akan banyak.
Kita gunakan setiap harinya.
Artinya Asus akan selalu berkomitmen untuk memberikan teknologi terbaru yang menyesuaikan dengan kebutuhan masyarakat.
Mungkin begitu ya.
Mas, tadi kan kita sudah lihat nih di segmen kedua perbedaan Asus OLED dan OLED.
Aku pengen tahu dong Mas, user experience Mas selama ini menggunakan Asus OLED bagaimana?
Gini ya, mungkin kalau kita bicara sebenarnya tadi seperti kata Mas Firman, targetnya itu kan professionals iya, content creator iya, tapi
Kan sebenarnya konsumen juga iya ya, Mas ya.
Saya bisa dibilang mewakili ke semua itu, Mbak.
Jadi bisa dibilang gini, saya sehari-hari saya sebagai content creator, saya membutuhkan layar yang nomor satu buat content creator adalah accuracy.
Akurasi warna itu sangat penting.
Karena seperti mungkin juga kita semua udah tahu, layar smartphone zaman sekarang itu kan sudah banyak yang sudah lebih dulu ya Mas ya, pindah ke OLED.
Setelah mereka pindah ke OLED, otomatis viewer saya bisa prediksi bahwa viewer saya kebanyakan sudah memakai OLED.
Ketika kita produksi sebuah video konten, kita ingin apa yang kita lihat, apa yang kita lihat di tahap post production sesuai dengan apa yang dilihat oleh penonton.

Jadi ketika kita ngedit.
Ketika kita color grading.
Di layar yang sudah OLED dan sudah akurat pula, kita bisa yakin bahwa apa yang kita kerjakan akan dilihat seperti yang kita mau oleh para penonton.
Segi konsumen, saya adalah seorang gamer, saya juga penikmat konten yang luar biasa banyak, mau itu film, mau itu streaming, apa pun juga saya penikmat itu semua.
Saya sebagai konsumen juga, bahkan saya banyakan mainnya, Mas, daripada kerja, Mas.
Dan dengan menggunakan Asus OLED itu seperti yang tadi kita bilang ya, benar-benar mata itu dimanjakan.
Apalagi mungkin ini satu knowledge juga bahwa ini kan Asus OLED itu udah DCI P3 ya Mas ya?
Itu adalah standar warna yang kita nikmati di teater, di bioskop.
itu adalah dci p tiga

Jadi kita juga sebagai konsumen, kita juga bisa menikmati.
Film, taruhlah film ya, seperti layaknya bagaimana si filmmaker tersebut intended dia shot itu.
Gitu. Jadi true, bener-bener apa ya, bener-bener seperti apa yang diinginkan oleh si filmmaker.
Jadi yang kita lihat itu bukan karena dulu ada yang berpikir wah nonton di rumah mungkin layar IPS hitamnya nggak pekat ya Mas ya.
Itu pixelnya benar-benar mati.
Artinya daya yang digunakan juga akan jauh lebih hemat.
Jadi buat kalian yang butuh laptop dengan baterai yang irit ya Mas ya, itu memang OLED itu memang patut jadi pilihan.
Satu lagi, ada yang lupa nih, soal daya.
Kalau IPS LCD itu kan memang pada basicnya dia semua pixel akan nyala apa pun konten yang ditampilkan.
Sementara kalau OLED itu kan yang pixel yang nyala hanya yang dibutuhkan aja.
Misalnya ada yang
Ada konten yang berwarna hitam, itu pixelsnya akan mati.
Jadi otomatis akan menghemat daya yang lumayan signifikan.
Jadi buat kalian yang memang mencari sebuah laptop yang hemat daya, irit, gampang dibawa ke mana-mana, nggak harus setiap kali colok listrik.
Ya memang pilihan terbaiknya adalah layar OLED.
Dan sekarang berarti nggak ada lagi istilah akan ada perbedaan warna antara laptop Anda dan laptop saya.
Selama ini kalau kita mau beli baju atau apa bisa jadi akan ada perbedaan warna.
sekarang udah gak ada lagi kalau semuanya pada pakai oled begitu ya
Warnanya lebih realistik.
Nah, tadi seperti disampaikan sama Mas Alessa bahwa ini bukan hanya untuk konten kreator gitu.
Siapa lagi targetnya, Mas Firman?
OLED ini akan sangat bermanfaat untuk para content creator.
Tetapi nggak cuma untuk mereka, para profesional pun akan sangat menikmati atau merasakan manfaat dari penggunaan layar Asus OLED ini.
Sebagai contoh mereka yang apa?
Seorang desainer misalnya.
Desainer grafis atau mereka seorang apa.
Fotografer profesional yang memang menghasilkan karya visual yang harusnya akurat dan apa.
Sesuai dengan kebutuhannya dia dan kliennya.
Jadi saat dia misalnya fotografer profesional membuat foto misalnya, hasil fotonya itu akan sesuai saat apa.
Hasilnya itu di preview di laptopnya dia karena sudah menggunakan layar OLED yang punya akurasi warna sangat tinggi.
Profesional seperti ini akan sangat terbantu dengan layar Asus OLED ini.
Dan biasanya kalau ngomongin teknologi baru, orang itu sudah keder sendiri nih tentang harga. Oh. Nah,
Kira-kira kalau Asus OLED ini affordable nggak sih?
Untuk Asus OLED ini sangat menarik karena sebelumnya kita hadirkan Asus OLED itu di segmen premium kita di seri ZenBook.
Tetapi per kuartal kemarin kita sudah mulai memasukkan laptop kita dengan Asus OLED itu di harga yang sangat terjangkau, mulai dari
Jutaan sudah mendapatkan laptop dengan layar kualitas terbaik dengan Asus OLED.
Oke, berarti artinya ini masih terjangkau begitu ya dengan teknologi paling mutakhir, apalagi tadi seperti disampaikan di segmen sebelumnya, ramah untuk mata.
Berarti untuk kesehatan kita, kesehatan anak itu penting sekali di masa sekarang.
Baik, Mas Firman, Mas Alsa, terima kasih banyak untuk insight-nya di Tech Talk kali ini.
Sehat selalu, kita ketemu dalam kesempatan ya.
Ya, dan pemirsa, tak terasa sudah hampir 30 menit kita berbincang tentang
Terima kasih atas kehadiran Mas Muhammad Firman sebagai Public Relations Manager of Asus Indonesia.
Dan juga Mas Rizky Alesya, tech reviewer dari K2G.
Dengan kehadiran layar OLED dalam Asus Laptop Series memberikan banyak pilihan kepada masyarakat.
Yang mendambakan laptop yang bekerja efektif dan efisien, namun dengan budget yang affordable.
Demikian topik Tech Talk kali ini.
Saya Diana Dwika pamit undur diri.